Jongno-gu atau Distrik Jongno berada di jantung kota Seoul dan menjadi area pusat pemerintahan dan perkantoran yang sibuk.
Namun sebagai salah satu distrik tertua di Korea Selatan, distrik Jongno juga syarat dengan peninggalan sejarah dan seni budaya.
Salah satunya adalah kuil Jogyesa.
Berada di tepi jalanan utama kota Seoul, Kuil Jogyesa seolah tersembunyi di antara deretan gedung tinggi berarsitektur modern.
Berusia lebih dari satu abad, Kuil Jogyesa adalah kuil utama Ordo Jogye Buddhisme Korea dan menjadi salah satu pusat kegiatan keagamaan Buddha di Korea Selatan.
Kuil ini sejatinya berdiri sejak era dinasti Goryeo yang dibangun.
Pada akhir abad ke-14.
Sempat mengalami kebakaran hebat dan rusak parah, kuil ini dibangun kembali pada tahun 1910 di masa kolonial Jepang dan dinamakan Kuil Gakhwangsa.
Nama Gakhwangsa diberikan sebagai penghormatan kepada para biksu yang mengupayakan pembangunan kembali kuil ini.
Pada tahun 1937 dilakukan rekonstruksi bangunan kuil dan pemindahan kuil Taegosa.
di mana diperkenalkan sebagai penghormatan kepada para perempuan yang menggunakan kuil tegosa
Kuil ini pun berganti nama menjadi Kuil Taegosa.
Setelah Korea merdeka, gerakan pemurnian dilakukan untuk menghilangkan pengaruh Jepang.
Termasuk di antaranya upaya menghidupkan kembali agama Buddha tradisional.
Kuil ini pun berganti nama menjadi Kuil Jogyesa pada tahun

Di komplek Kuil Jogyesa, Aula Deungjeon merupakan gedung utama yang menjadi tempat ibadah.

Berhadapan dengan Aula Daeungjeon terdapat pagoda 10 tingkat segi 8 yang dibangun pada tahun 2009.
Bagian luar pagoda dihiasi relief 8 Buddha, 8 Bodhisattva, dan 8 dewa.
Kuil Jogyesa buka 24 jam.
Selain untuk umat Buddha yang hendak beribadah, kuil ini terbuka bagi siapa pun yang ingin berkunjung, termasuk wisatawan asing.
Incredible, and the fact that it's in amongst all of the city buildings, which is so modern and so industrial.
And then to have somewhere so historic like this right in the centre is so

Temple is amazing. It was a surprise for us, and
semuanya banyak bunga orang tenaga waktu yang luar biasa
They acted.
The tour is astonished.
So many details, and we learn a little about it, about the how everything is made, and it's precious.
Tak jauh dari Jogesia, hanya berjarak sekitar 200 meter,
Destinasi wisata populer lainnya di distrik Jongno adalah Insadong.
Kawasan Insadong dikenal sebagai pusat belanja karya seni dan kerajinan khas Korea Selatan.
Ada sekitar 100 galeri seni yang tersebar di jalanan utama hingga lorong-lorong jalan kecil di seluruh kawasan Insadong.
Lukisan, seni kaligrafi, patung, keramik, dan berbagai karya seni lainnya.
Yang merepresentasikan tradisi dan budaya Korea ada di sini.
Tak ketinggalan deretan toko dan kios yang menjual beragam souvenir kerajinan khas Korea Selatan.
Selain itu di Insadong juga ada banyak rumah makan tradisional dan rumah minum teh khas Korea.
Bagi sejumlah wisatawan, selain menjadi destinasi belanja, Insadong menghadirkan nuansa tradisional di tengah hiruk-pikuk dan modernitas kota Seoul.
Nampak happening di sini, sangat menarik. Nampak banyak dapat menunjuk Insadong ni salah satu tempat boleh menunjukkan kawasan maybe traditional ataupun dia punya culture di Korea lah.
Kali ini datang memang untuk fokus untuk cari barang arts lah, untuk maybe boleh jadi kenangan untuk bawa balik di Malaysia.
Nice. Nama
Insadong merupakan penggabungan dua suku kata, In dan Sa, yang berasal dari nama dua distrik di era dinasti Joseon, yaitu Gwan Inbang dan Desadong.
Dan pada era dinasti Joseon yang berkuasa pada tahun 1392 hingga 1910, Insadong telah menjadi pusat kegiatan seni.
Di sini berdiri Dohwaso yang merupakan biro pemerintah yang bertugas mengurus kegiatan melukis.
lalu pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Insadong mulai berkembang menjadi kawasan belanja karya seni.
Saat itu mulai banyak toko yang menjual barang seni dan barang antik dibuka di sini.
Kini Insadong menjelma menjadi salah satu destinasi paling populer di kalangan wisatawan asing yang mengunjungi kota Seoul.
Jalanan Insadong dan lika-liku lorongnya, serta deretan galeri dan toko benda seni menjadi representasi harmoni kehidupan modern dan tradisional Korea.
Udah puas cuci mata.

Jadi tadi udah jalan kaki sepanjang sekitar 700 meter.
Dan kawasan Insadong ini menutup perjalanan saya di distrik Jongno.
Ardina Kartikasari, Andika Marianto, Korea Selatan.